Pingsan. Iya, oke berat. Tidak jadi.
Selain dikenal sebagai kota hujan dan kota seribu angkot, Bogor ternyata juga punya sentra.
Pembuatan wajan tradisional yang sudah tersohor hingga pasar mancanegara.
Meski hanya berskala industri rumahan, wajan yang diproduksi tidak hanya berukuran kecil saja.
Tapi juga berukuran besar dan digunakan untuk restoran hingga hotel berbintang.
Tuh lihat, besar banget ya pemirsa. Dan uniknya Kampung Cibadak, Kelurahan Kayu Manis, Tanah
Serial Bogor, Jawa Barat ini lebih dikenal dengan nama Kampung Berisik. Ya, nama ini.
Muncul karena selama puluhan tahun, palu yang beradu dengan plat baja menghasilkan suara.
Memekakkan telinga. Ada beberapa bahan yang biasa digunakan oleh produsen panci atau wajan yang.
Satu ini, mulai dari besi, logam, aluminium, baja,
Sampai yang paling mahal, stainless steel.
Dari baja yang baru. Kalau dulu dari tong ya Bang ya? Ya. Sekarang dari baja. Dibikin dulu.
Polanya. Pakai jangka. Ada yang familiar? Caranya gimana, Bang?
Dari satu plat baja utuh berukuran sekitar
2,5 meter kali 1,5 meter ini kita buat pola berbentuk lingkaran sesuai.
Ukuran yang dikehendaki. Satu plat baja besar bisa dibuat menjadi 15 wajan berukuran kecil.
Tapi kalau yang berukuran besar hanya dua saja ya. Setelah pola selesai, pelat baja dipotong.
Menggunakan palu dan betel. Pukulan harus keras dan akurat agar baja bisa terpotong. Karena rata-rata.
Ketebalan baja yang akan dibuat menjadi panci berkisar antara 2 sampai 3 mm.
Resiko pembuatan wajan baja.
Memang tidak jauh-jauh dari tangan atau kaki terpukul palu. Padahal tidak pakai sarung tangan. Aduh, ini biru dikit. Biru dikit sih. Kalau nggak pakai sarung tangan semuanya.
Industri wajan rumahan di Kampung Cibadak sudah ada sejak tahun 1960-an.
Dan rata-rata sudah diwariskan ke generasi kedua dan ketiga. Ini buat kilo, kalau yang gede buat Oh ya, saya taruh situ ya. Ini dibagi dua sisaannya. Kalau yang kecil begini nih dikiloin, karena ini kan masih besi ya, masih laku buat dijual. Tapi kalau yang besar, yang seperti ini nih, nah ini nanti dibikin gagangnya untuk pegangannya.
3 jam berlalu, perlahan telinga saya mulai terasa tidak nyaman.
Dengan suara bising yang begitu memekakkan telinga.
Ini saya terpaksa pakai penutup karena rata-rata nih dihitung 90 sampai lebih dari 100.
Naik turun. Nah, ini lagi satu doang yang kerja sih agak pelan.
Lagi semuanya, empat-empatnya, dan di ruangan yang tertutup seperti ini.
Soalnya kan banyak banget ke dalam ya.
For your info, 100 decibel setara dengan suara pesawat jet lepas landas dengan ketinggian 300 meter.
Mengutip cnnindonesia.com, Administrasi Keselamatan dan Kesehatan Kerja Amerika Serikat atau OSHA.
Menyebut batas waktu maksimum mendengar suara 100 desibel adalah 2 jam.
Sementara di tempat ini warga rata-rata bekerja selama
8 jam. Nanti langkah pukulannya itu kelihatan jadinya.
Kalau nggak pakai oli,
Kalau nggak pakai oli?
nyampe dimana aja kita nggak bisa tahu
Ada sawah, ini kan sawah kapaknya.
Muter-muter terus dia nggak nyampe-nyampe.
Lembaran-lembaran baja berbentuk bulat akan masuk ke proses utama.
Ini menempa menjadi wajan siap.
Terlihat sederhana, hanya memukul saja hingga wajan cekung.
Tapi ternyata tidak sesederhana itu.
Wah, nggak bisa.
Harus kencang ini, Mas.
Sekuat tenaga ini.
Sekali tambahkan juga oli yang akan memudahkan kami untuk melihat bagian yang sudah terpukul.
Dan bagian yang belum.
Ini bertujuan agar bentuk wajan melengkung secara merata dan tidak terlalu dalam di satu.
Tadi kena di jempol.
Pakai palu gede. Nah.
Yang kecil aja.
Susah lagi itu.
Nggak, mohon maaf, nih yang kecil aja susah, nih yang gede nih, tangan udah tremor megang.
Pertama-tama kuat. Lama-lama pusing juga.
Setelah lebih dari 2 jam, perlahan cekungan mulai terbentuk.
Tangan saya terasa begitu sakit.
Sambil beristirahat, saya diajarkan cara menghaluskan pinggiran wajan yang hampir jadi.
Memang bagian membentuk cekungan wajan adalah proses yang paling banyak menguras energi.
Nggak boleh dua ya.
Untuk membersihkan oli pada wajan, caranya mudah.
Gunakan serbuk kayu dan gosok hingga oli menempel pada serbuk kayu.
Terakhir, rapikan bagian pinggir wajan dengan gunting baja dan amplas agar tidak ada bagian tajam yang dapat melukai tangan. Ah, ada lembut nih.
Nih, tuh, udah nggak berdarah atau nggak luka.
Jadi nggak dua arah, Bang? Kalau dua arah kenapa?
Saya pikir seperti mengasah kuku ya yang bisa siki-siki.
Kisik-kisik seperti itu, tapi dia harus searah. Kalau dua nanti tajam lagi.
Jadi satu arah. Oke, oke.
Awas jempol, Bang.
Meski dibuat dengan cara tradisional, penjualannya tidak hanya ke penjuru tanah air.
Tapi hingga ke pasar mancanegara.
Lebih tebal. Kalau yang fresh memang kita yang banyak ini tuh pakainya yang tipis.
Ini lebih tebal.
Ukurannya berapa biasanya?
Yang fresh paling di bawah 1 mili.
Kalau ini kita di atas 1 mili atau 2 mili.
Kenapa yang tebal-tebal, Bang?
Karena restoran itu pakai daya apinya yang gede dia.
Kalau yang tipis mudah itu bocor.
Selain wajan berukuran kecil dengan harga Rp70.000 sampai Rp500.000 rupiah.
Ada juga wajan jumbo berukuran di atas 1 meter. Harganya 2 juta rupiah.
Buat Anda yang memiliki wajan baja dan ada bagian yang rusak, jangan buru-buru dibuang.
Pernah kadang-kadang gini nih, pas ininya nih soek.
Akhirnya diapain tuh?
Jadi pun misalkan nggak sengaja mukul terus ada bagian yang bocor, tinggal dilas bisa ya.
Jadi buat yang punya wajan, mungkin yang udah lama, ibu-ibu yang nonton, jangan langsung dibuang.
Bisa dilas, tapi ya bahannya yang kita lihat.
Kalau bukan baja susah.
Pancuran nggak bisa.
Ada tips lain nih agar wajan baja Anda tidak mudah berkarat.
Kalau buat pakai ibu-ibu kan pakainya nggak tiap hari ya, nggak seperti kayak nasi goreng gitu.
Dia mah asal misalkan nggak lama dipakai nih, ya kalau dicuci diminyakin.
Biar apa diminyakin?
Nggak nimbul, kadang-kadang kan suka nimbul karat. Kalau diminyakin nggak karat.
Padahal baja bisa karat juga.
Kalau nggak dipakai, kalau dipakai tiap hari lebih bagus.
Wajan dapat digunakan untuk memasak aneka ragam kuliner, mulai.
Dari memasak nasi goreng, menggoreng ayam, atau sekadar menggoreng telur.
Salah satu kelebihan wajan baja adalah tidak mudah pecah atau rusak ketika digunakan untuk memasak dengan api suhu tinggi.
Kalau yang tradisional itu ya lebih gampang dicucinya, terus lebih enteng.
Terus dia nggak lengket, Pak.
Nggak lengket, terus semakin lama semakin bagus.
Nggak ada istilahnya jelek, rusak gitu, enggak.
Dan setelah bekerja seharian, ini waktunya makan.
Yang bikin beda kalau saya masak di rumah dengan masak yang di sini adalah
Kalau di tempat ini dengan wajan tradisional itu apinya berani gede.
Kalau pakai di rumah, api gede, pakai wajan yang anti lengket, waduh, saya khawatirnya malah rusak, malah pecah ya.
Dan yang bikin beda karena api nyebar ini gede.
Si nasi gorengnya terasa lebih ada kayak smoky-smoky-nya gitu.
Beda beda emang.
Kalau masak pakai wajan yang ini.
Wah, ini bakal kurang nih seporsi. Ntar nambah.
Bagaimana? Sudah tahu kan cara membuat wajan tradisional?
Ingat, kalau wajan baja Anda tidak dipakai dalam waktu yang lama, harus dicuci bersih, dikeringkan, dan
Dilapisi minyak agar wajan tidak mudah berkarat atau berlubang. Bener gak sih, Bang?
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, CNN Indonesia.
Tenaga doang gede, pukulannya nggak jelas ke mana.